Ada-ada aja sih, Ndra.
Bukan, bukan gitu maksud gue.
Maksud gue itu orang tua lu tuh modelnya yang buru-buru anaknya nikah atau enggak?
Nikah? Kan gue masih kuliah. Gimana sih lu, Ndra?
Iya kali aja. Kan tadi lo bilangnya beda soalnya lo anak cewek.
Mana tahu orang tua lo pengen lo buru-buru nikah even lo masih kuliah.
Lu unik banget ya.
Eh, si Puput gimana kabarnya? Udah lama dia nggak ke sini ya?
Tadi ke sini, Mak.
Tuh kan, cuma sebentar. Lu bilang dia kalau ke sini bisa seharian.
Biasanya begitu. Tapi tadi si Mama datang ngasih tahu kalau di rumahnya banyak anak-anak lagi nungguin.
Oh. Ini semua gara-gara si Amira. Jadi hobi anak-anak ke sana.
Iya, Ibu Puputnya kan baik, Mak. Apalagi sama anak-anak.
iya ibu puputnya kan baik mak apalagi sama anak anak
iya ibu puputnya kan baik mak apalagi sama anak anak
iya ibu puputnya kan baik mak apalagi sama anak anak
Mudah-mudahan si Puput itu jadi sehat karena dia dihibur oleh anak-anak tiap hari.
Iya, Minah berharap begitu, Mak.
Gue duluan ya.
Mau ke bulan.
Lagian pertanyaan lu mubazir. Udah tahu gue mau ke kantin ditanya.
Ya kali aja lu mau ke tempat lain.
Bisa sih, tapi gue maunya ke kantin. Kan biar lu gak bisa ikut.
Takut dia cemburu karena lu jalan sama cowok seganteng gua.
GR lu. Ini kan hari Kamis, emang lu gak puasa?
Itu yang gak lu tahu dari gua.
Gue itu gak pernah mengganggu kepentingan orang lain dengan kebiasaan gue.
Maksud gua itu tetap bisa nemenin lo ke kantin.
Ya, gua nggak harus mesen makan dan minum.
Ya, anggap aja kegiatan orang di kantin itu untuk memperkuat keimanan gua.
Ya udah deh, terserah lu.
Kenapa lu ngidam lagi?
Mau dirawat sama si Puput.
Mina itu kepikiran sama cewek yang nge.
Doain akang, Mak.
Lu tuh kan lagi hamil gede.
Jangan banyak pikiran, nanti lu bisa stres.
Minah maunya sih gak mikirin, Mak.
Tapi kepikiran terus.
Minah itu ngebayangin.
Akang itu ketawa-ketawa.
Sama Mina gak pernah.
Sekali sih naik mobil sama Akang ke rumahnya Ibu Puput.
Lu gak nyatet nomor WA-nya perempuan itu?
Kalau ngebuntutin aja itu nggak cukup.
Lu mesti cari tahu nomor perempuan itu.
Baru nanti kita bisa pikirin.
Pengalaman Nuni itu bisa jadi pelajaran buat lo.
Udah, lu istirahat aja.
Biar emak nanti yang masak.
Halo, Mbak.
Kok masih
kamu mabes posisi
Pin dong. Vin. Lagi.
Penumpang.
Aku sekarang mau ketemu klien.
Antar aku ya.
Kan bisa order yang lain, Vin.
Di sananya mesti nunggu, Mas.
Penting banget ini, Mas.
Nanti aku kasih double deh ongkosnya ya.
Masih setengah jam lagi.
Aku tunggu ya.
Lupa.
Enggak juga sih.
Orang tua gue tuh asik.
Kelihatan kan dari cara gue berpakaian?
Unik juga ya orang tua lo.
Tapi gak kelihatan dari cara penampilan lo.
Nah, itu dia.
Makanya ada istilah.
Lagian lu cuma inget daunnya doang.
Ya enggak lah.
Emang hantu serem?
Ya tapi pasti beda lah.
Ya, saya.
Lu ada-ada aja sih, Ndra.
Bukan, bukan gitu maksud gue.
Maksud gue itu orang tua lu tuh modelnya yang buru-buru anaknya nikah atau enggak?
Nikah? Kan gue masih kuliah. Gimana sih lu, Ndra?
Iya kali aja. Kan tadi lo bilangnya beda soalnya lo anak cewek.
Mana tahu orang tua lo pengen lo buru-buru nikah.
Lu.
Unik banget ya, cara berpikir lo juga unik.
Ini tahun berapa, Ndra? Udah gak zaman.
Eh, jangan salah, masih banyak yang begitu.
Pengalaman pribadi ya, dipaksa nikah.
Udah deh ya, gue mesti buru-buru. Gue tinggal dulu ya.
Mau tau aja lu.
Sekalian gue drop ya.
Oh, nggak masalah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Tin. Kapan-kapan aja ya. Lagi pada pusing.